Bagi Anda yang akan berlibur di Bandung,
Mungkin tempat yang satu ini bisa menjadi rekomendasi berwisata sambil berbelanja.
Di sebuah pusat perbelanjaan di Bandung.
Anda bisa mengajak putra-putri Anda berinteraksi langsung dengan burung-burung yang ada di sana.
Berikut reportase untuk Anda.
Asri, hijau, sejuk, dan diiringi merdunya kicau burung.
Siapa sangka, saya sekarang berada di atap salah satu pusat perbelanjaan di kawasan Jalan Sukajadi, Kota Bandung.
Ya, atap pusat perbelanjaan ini disulap menjadi bird park atau taman burung.
Untuk masuk ke kawasan ini cukup siapkan uang sebesar Rp50.000 di hari biasa dan Rp60.000 pada akhir pekan.
Anda pun bisa masuk sekaligus sudah mendapatkan pakan burung.
Untuk berinteraksi dengan puluhan burung yang ada di tempat ini.
Baru saja duduk, hewan imut ini menyambut dengan sukacita dan tingkah lucunya.
Selain memberi makan dan minum,
Di sini para pengunjung juga dikenalkan dengan berbagai jenis burung.
Mulai dari parkit, lovebird, hingga beraneka jenis burung makau.
Gemes, ini cantik banget warnanya.
Nah, burung makau ini salah satu burung yang pintar.
Dan ramah. Jadi dia bisa dilatih serta tidak takut berinteraksi dengan manusia.
Dan yang paling dia sukai apa?
Dielus-elus kayak gini, dimanja-manja.
Anda tak perlu khawatir, karena burung di sini jinak dan diawasi pendamping alias pawang burung.
Ini sih wisatanya buat wisata edukasi buat anak-anak tentu jelasnya.
Jadi kita ngenalin burung-burung di sini buat anak-anak.
Di samping biar anak-anak tahu kalau burung-burung yang kayak gini tuh karakternya tuh manja.
Terus sama anak-anak juga bisa akrab gitu.
Tak puas memberi makan, Anda pun bisa berfoto bersama hewan menggemaskan ini.
Cheers! Karena dikemas secara menyenangkan dan tidak membosankan,
Para pengunjung pun mengaku senang dengan wisata ini.
Ngasih makan burung. Seru nggak?
Ternyata saya baru tahu kalau ada wisata hewan-hewan gitu seperti burung-burung.
Sekarang kita kasih makan burung yang kecil-kecil ini.
Dian Permatasari, Bandung.